Mama papa nggak tahu. Maksudnya gue ya? Eh, lo nggak waras ya? Lo kali yang nggak waras. Ngapain ikut-ikutan gue? Eh, Mbak, siapa yang ngikutin lo? Gua sama Temon tuh udah 3 tahun ya tinggal di sini.
Gak pernah ngeliat muka lo di sini. Jangan-jangan dia nih yang ngikutin kita nih. Jangan pada bohong ya. Emang lo pikir gue bego apa? Aneh nih cewek nih. Belum, come on. Baru pulang nih. Iya, Pak Haji. Kalian nggak sholat?
Sama kita berdua. Ya iyalah, udah 3 tahun kita di sini. Makanya kalau nuduh orang tuh lihat-lihat dulu, jangan asal ngomong. Ayo, Mona.
Balik dulu ya. Dasar orang kampung, ada yang benar semua. Re, alhamdulillah kamu udah pulang.
Supaya kamu cepat pulang.
Udah deh, Ma.
Nggak usah sok melankolis kayak gitu.
Iya, Mama juga udah beresin kamar kamu.
Mana bisa gue tidur di tempat.
Ada gue gatel-gatel lagi.
Gue gak akan tidur sampai pagi.
Gimana tidurnya semalam? Enak?
Bisa tidur.
Abang kan tahu.
Saya nggak bisa tidur di tempat jelek kayak gini.
Rey, Mama mau nengokin Papa.
Mama nyuruh Rea jenguk papa di penjara.
Saya nggak mau.
Ya nggak mau.
Papa pasti ingin sekali ketemu sama kamu.
Kamu gak kasian sama papa?
Kasihan sama papa.
Papa juga gak pernah kan kasihan sama Rea?
Ini semua terjadi karena kesalahan papa kan?
Karena papa, kita tinggal di rumah bobrok kayak gini.
Karena Papa Rea udah kehilangan semuanya.
Semua karena papa, Ma.
Rea, kenapa sih kamu ngomongnya seperti itu?
Ya emang kenyataannya kok.
Pokoknya Rea gak mau ketemu sama Papa.
Kalau mau pergi, pergi aja sendiri.
Mama gak akan maksa kamu.
Kalau kamu memang masih belum pengen ketemu.
Pergi dulu ya.
Non, ini makan siang buat Non.
Nyiapin makan buat Non.
Meskipun lauknya sederhana.
Tapi sehat kok, Non.
Monggo, Non.
Gue punya lagu baru.
Kan Bisumi sama cewek itu, Ang.
Lo gak denger apa yang gue bilang tadi?
Buset, banget.
Kalau nggak salah waktu itu kan kita nganterin seorang ibu ya ke situ.
Kalau nggak salah namanya Bu Nindya ya.
Kalau mereka tinggal serumah di situ.
Berarti Bu Nindia emaknya cewek itu dong.
Masa emaknya baik gitu anaknya bisa serem banget.
Mukanya asem.
Rea ke kampus, Pa.
Jadi dia nggak bisa ikut ke sini.
Mama gak usah bohong sama Papa.
Papa tahu kok.
Rea nggak mau jengukin Papa.
Pasti dia malu karena papa di penjara.
Mama masih gak bisa merubah pikiran Rea.
Sudah, Ma, sudah.
Mama nggak salah kok.
Mama nggak salah.
Untung Mama datang kemari.
Kalau tanpa dukungan mama, papa nggak tahu.
Apa Papa bisa menghadapi ini semua?
Mama yakin, Pa.
Kita pasti bisa mengatasi semuanya.
Yang penting, Mama harus jaga kesehatan Mama.
Bi itu kenal Non Rea sejak kecil.
Apa yang dia.
Sama nyonya dan tuan. Pantesan.
Ya mungkin itu memang salah. Tapi Bibi yakin Non itu sebenarnya anak yang baik.
Baik, dilihat dari mana, Bi? Dibolak-balik sampai gosong juga nggak kelihatan baiknya, Bi.
Eh, Mon, lo bisa diem gak sih?
Menghadapi semua ini, bagi Non Rea pasti nggak mudah.
Situ lagi mikirin jurus baru buat PDKT sama si muka asem ya?
Apaan sih lo anak kecil sok tau?
Ya udah deh, Bi, kalau gitu kita berdua pamitan dulu. Makasih Bi ya udah mau cerita.
Aduh, Mama sih?
Belum pulang-pulang juga.
Semua gara-gara papa. Korupsi kok ketahuan.
Assalamualaikum. Ngapain?
Tenang, tenang, kita nggak mau cari gara-gara kok.
Mungkin lo lupa, tapi ini emang uang lo. Lo kasih uang ini ke kita waktu lo hampir nabrak Temon.
Duitnya memang sengaja deh kita balikin. Soalnya waktu itu gue yang salah, bukan lo.
Gue memang sengaja nyari duit dari orang kaya bermobil kayak lo.
Kalian gak usah ngasihanin gue deh.
Mendingan bawa pulang lagi aja uangnya.
Gue gak butuh.
Terserah lo deh ya.
Itu uang mau lo ambil atau enggak, yang jelas uangnya udah gue balikin ke lo.
Karena itu bukan hak kita.
Oke, gue permisi dulu.